Ke informasi lainnya, Taiwan dikenal sebagai salah satu negara yang memiliki sistem daur ulang limbah elektronik terbaik dunia.
Seolah menambang logam mineral berharga tanpa harus menggali ke dalam bumi.
Perusahaan daur ulang di Taiwan ini mampu mengekstrak tembaga, perak, platinum, bahkan emas murni.
Dari sampah limbah elektronik tanpa perlu menggali perut bumi.
Taiwan merupakan salah satu negara raksasa teknologi di dunia.
Negara ini merupakan salah satu produsen komputer, panel LCD, dan industri semikonduktor yang menjadi andalan perusahaan teknologi dunia.
Pencapaian ini juga mendorong Taiwan untuk menjadi salah satu negara yang bertanggung jawab terhadap limbah elektroniknya.
Saat ini Taiwan dikenal sebagai salah satu negara yang memiliki sistem daur ulang limbah elektronik terbaik dunia.
Televisi, mesin cuci, pendingin ruangan, dan komputer adalah beberapa jenis produk yang berhasil mereka kelola limbahnya.
Taiwan saat ini memiliki lebih dari 10.000 titik penjemputan limbah elektronik di seluruh penjuru negeri.
Salah satu yang menjadi pelopor perusahaan daur ulang limbah elektronik di Taiwan adalah Electrical and Electronics Recycling atau E&E Recycling.
Didirikan sejak 1998 di kota Taoyuan, perusahaan ini memiliki misi utama penyelamatan lingkungan, bukan orientasi keuntungan.
Mengandalkan mesin daur ulang berteknologi Jerman, perusahaan ini telah berhasil mendaur ulang sampah.
Produk elektronik menjadi material yang bernilai.
Ratusan unit televisi, penyejuk ruangan, mesin cuci, komputer datang setiap hari ke lokasi pabrik.
Sampah-sampah ini kemudian dipilah berdasar material penyusunnya.
Plastik, besi, tembaga, kaca, juga aluminium berhasil dipisahkan.
Setiap material ini dipisahkan dan dikelompokkan untuk dijual kembali ke produsen maupun pengolahan lain, seperti industri produsen elektronik.
Keuntungan bisnis ini hanya dampak sampingan dari tujuan setiap perusahaan daur ulang di Taiwan.
Keuntungan utama yang mereka kejar adalah bertanggung jawab dan mengurangi beban lingkungan dari jutaan produk elektronik yang diproduksi dan dikonsumsi negara ini.
keuntungan menteri masih apa saja dan jadi kehidupan yang lebih baik
Tidak dibutuhkan banyak tenaga manusia di pabrik ini.
Hanya sekitar 30 tenaga kerja per shift yang bertanggung jawab membongkar produk elektronik.
Dan memisahkan komponennya sesuai jenis yang dapat didaur ulang.
Jika awalnya perusahaan ini menitik beratkan pada tanggung jawab terhadap lingkungan.
Kini, industri daur ulang elektronik berkembang pesat dan mendatangkan keuntungan.
Tidak hanya E&E Recycling, di Taiwan sekurangnya terdapat 140 perusahaan lain.
Yang mendapatkan keuntungan dari mendaur ulang limbah elektronik.
Bahkan untuk mendapatkan logam berharga seperti emas, perak, tembaga, dan aluminium seperti ini.
Mereka tidak perlu lagi menggali perut bumi.
Mereka menghasilkannya di sini, di dalam sebuah pabrik daur ulang sampah elektronik.
Perusahaan lain yang mendapatkan material berharga dari sampah dan limbah elektronik adalah Super Dragon Technology Company.
Berdiri di pusat industri daur ulang kota Taipei, perusahaan ini mampu mengekstrak tembaga, perak, platinum,
Bahkan emas murni dari sampah limbah elektronik.
Sebagian bahan baku yang diolah di pabrik ini berasal dari komponen telepon genggam dan komputer.
Puluhan kilogram batangan emas.
Murni bisa diproduksi di perusahaan ini, lagi-lagi tanpa perlu menggali perut bumi.
Tidak hanya menjadi solusi mencegah limbah logam berat terpapar ke lingkungan.
Perusahaan daur ulang seperti ini juga mampu menjadi solusi limbah lain dari komponen elektronik.
Limbah plastik dari casing dan rangkaian komponen produk elektronik.
Juga bisa didaur ulang menjadi lantai berteknologi penyerap panas, bahkan karya seni.
We see waste as resources that needs to be recycled and reused. We
Hope we can make money so we can pay for the
ini adalah sumber daya yang harus kita pikirkan cara untuk diulang dan diulang
Salah satu kunci sukses Taiwan dalam mengelola limbah dan sampahnya adalah adanya insentif dari pemerintah.
Pemerintah Taiwan memberikan recycling fund terhadap perusahaan atau kelompok yang mau dan mampu bergerak mendaur ulang.
Pendanaan ini berasal dari perusahaan atau produsen produk elektronik.
Makanan, minuman, dan produk dengan kemasan plastik ataupun potensi sampah lainnya.
Mereka diwajibkan memberikan dana atau pajak daur ulang dengan perhitungan yang disepakati.
Pemerintah kemudian menyalurkan kepada industri daur ulang di Taiwan.
87年开始到现在，我们从原来回收率从5.82%提升到现在60%几哈。那主要是因为借由基金这样的运作工程哈。那刚刚跟您说了，基金它主要是收责任业者相关的缴交回收处理费用来。那这笔钱收到以后，我们就给 Taiwan juga mengimplementasikan program daur ulang melibatkan pemerintah, industri atau pabrik, konsumen, dan perusahaan daur ulang berizin.
Biaya atau budget tahunan yang dikumpulkan pendanaan daur ulang sampah dapat mencapai 3 triliun rupiah per tahun.
Sistem daur ulang yang diterapkan Taiwan ini tidak semerta terjadi begitu saja.
Butuh proses panjang sekurangnya 20 tahun.
Komitmen, konsistensi, dan keterlibatan semua pihak untuk mewujudkannya. Yogi Tujuliarto, Ilham Aji, Taiwan.